Karena semakin kooperatif.
Semakin kooperatif, harusnya begitu ya?
Kalau orang yang diperiksa ini orang pandai.
Hasilnya pasti lebih bagus.
Kelima orang ini.
Orang terdakwa ini dikategorikan.
Sebagai orang yang pandai.
Pandai. Siap. Jadi kelima-limanya pandai ya?
Karena kebetulan kita sering memeriksa.
Juga seorang terperiksa.
Yang tingkat pendidikannya.
Jadi SD aja tidak lulus berarti.
Tapi yang kelima orang ini termasuk orang pandai.
Akurasi pemeriksaan saudara.
Itu sangat mempengaruhi ya.
Akurasi tingkat pemeriksaannya itu.
Kira-kira menurutnya lebih dari 90.
sembilan puluh tiga persen itu tadi ya
Untuk ambang bawah 93.
iya kan ambang bawah sembilan puluh tiga
Jadi karena mereka ini orang pinter.
Pasti lebih dari 93 hasilnya ya?
Mohon izin Bapak.
Jadi untuk akurasi ini.
Itu dipengaruhi oleh.
Semakin pemeriksa ini.
Expert, semakin jam terbangnya tinggi.
Semakin banyak yang diperiksa.
Naik seperti itu.
Nah, hasil pemeriksaan.
Ahli terkait kelima orang ini.
Itu berapa persen?
Berapa persen maksudnya? Berapa persen dari hasil?
Dari ambang batas yang 93 ini.
Tidak bisa ditentukan, Bapak.
tidak bisa ditentukan
Tadi saudara menggunakan metode scoring ya?
Ketika dilakukan poligraf terhadap.
Para terdakwa ya.
Terhadap kelima terdakwa ini?
Menunjukkan skor berapa?
Anda bisa sebutkan untuk terdakwa.
Kasih keluar aja.
Ada atau
Kalau terdakwa Putri?
Supaya lebih cepat.
Kalau terdakwa kuat.
Terdakwa.
Untuk saudara Kuat kita lakukan dua kali pemeriksaan, Bapak.
Kali melakukan pemeriksaan.
Yang pertama adalah plus. Ini kan hasil hasilnya dia. Yang pertama adalah minus 9 dan yang kedua adalah
Minus 9, yang pertama minus 9, yang kedua? Yang kedua adalah minus 13. Minus 13. Yang pertama plus, yang kedua minus. Kasih jelas, kasih jelas. Yang pertama? Plus 9. Plus 9. Siap. Yang kedua? Minus 13. Minus 13. Untuk terdakwa Ricky? Untuk terdakwa Ricky kita lakukan dua kali juga, Bapak. Dilakukan dua kali juga. Yang pertama? Yang pertama plus 11. Plus
11, yang kedua Plus 19. plus 19. Siap. Untuk terdakwa itu di atas Richard Eliezer.
Satu kali apa dua kali? Satu kali. Satu kali. Dari scoring yang Anda sebutkan tadi, itu menunjukkan
Indikasi apa? Apakah bohong atau jujur atau apa itu? Antara bohong dan jujur apa itu? Mohon izin untuk hasil.
Plus berarti mengindikasikan seorang terperiksa ND.
NDI, no deception indicated. Artinya apa itu? Tidak terindikasi berbohong. Tidak terindikasi.
Berbohong. Siap. Kalau terdakwa Sambo apa? Terindikasinya apa? Minus, siap. Minus. Siap. Kalau minus apa?
Terindikasi berbohong. Terindikasi, sebutin aja yang besar, tidak apa-apa, kamu ahli kok. Siap. Terindikasi berbohong. Siap.
Kalau terdakwa Putri? Terindikasi. Terindikasi berbohong. Kalau terdakwa Kuat? Terdakwa Kuat jujur dan terindikasi.
Berbohong. Oh, abu-abu dia, jujur dan terindikasi berbohong. Jadi mohon izin untuk saudara Kuat.
Ma'ruf kita lakukan dua pemeriksaan dengan isu yang berbeda, Bapak. Dua pemeriksaan dengan isu yang
Berbeda, artinya dua pertanyaan yang berbeda ya. Siap. Nah, kalau pertanyaan yang pertama indikasinya apa?
Jujur. Apa pertanyaannya? Yang jujur itu. Untuk Saudara Kuat, pertanyaan relevannya adalah.
Apakah kamu memergoki persetubuhan Ibu Putri dengan Joshua? Apa jawaban dia? Jujur. Jujur.
Siap. Oh, berarti dia memergoki? Tidak. Tidak memergoki. Karena Berarti tidak melihat ya? Siap. Oke. Kalau indikasi.
Kedua, apa pertanyaannya? Untuk indikasi kedua untuk saudara Kuat yang dilakukan pemeriksaan pada
Tanggal 9 September adalah apakah kamu melihat Pak Sambo menembak Joshua? Apa jawabannya? Jawab.
Jawabannya saudara Kuat tidak. Nah, itu indikasi.
Hasilnya. Indikasinya apa? Bohong apa? Berbohong. Bohong. Kalau untuk terdakwa siapa namanya? Ricky.
Untuk Saudara Ricky pertanyaannya sama seperti Saudara Kuat Ma'ruf dan hasilnya dua-duanya.
Hasilnya dua-duanya jujur. Siap. Apa pertanyaannya yang dia jujur itu? Yang pertama adalah
Berkaitan dengan saudara Ricky.
Apakah seseorang menyuruhmu mengambil senjata api Joshua?
Kemudian untuk pemeriksaan yang kedua adalah apakah kamu melihat Pak Sambo menembak?
Joshua. Ah, yang menyuruh mengambil senjata itu indikasinya apa? Jujur. Jujur. Berarti ada yang
Menyuruh dia? Tidak. Tidak, tidak menyuruh dia. Jadi Jawaban tidaknya ini jawaban jujur. Jawaban jujur. Kalau
Misalnya apa? Yang kedua. Apakah kamu melihat Pak Sambo menembak Joshua? Apa jawabannya?
Jujur. Berarti Pak Sambo menembak? Berarti Ricky tidak melihat Pak Sambo menembak. Oh, Ricky tidak melihat Pak.
Sambo menembak. Oke. Biar kamu yang jelaskan. Saya ini kan bertanya. Siap. Nah, itu siapa namanya terdakwa?
Siap. Saya kan cuma mutar pertanyaan, kau yang jelaskan yang benar. Kamu ahlinya kok. Ah, RR, RE.
Bagaimana? Siap. Untuk saudara Richard, pertanyaannya apakah kamu memberikan keterangan palsu bahwa
Kamu menembak tubuh Joshua? Saudara Richard menjawab tidak. Jawaban Richard ini tidaknya.
Ini jujur. Jujur dia. Siap. Memang Richard ini menembak Joshua. Menembak Joshua. Siap. Cuma itu? Cuma itu.
Ada yang mau menambahkan? Silakan.
Saya batasi dua-dua ya, karena ini lima terdakwa, jadi jaksa pun dua, tidak ada tiga. Ya. Dua orang.
Ya, dua orang saja, waktunya juga kita batasin. Ini sudah, saudara sudah menggunakan lebih.
Dari 35 menit. Siap, terima kasih yang mulia. Untuk ahli dari balistik, kita efektivitas waktu saja.
Tadi saudara menerangkan ada dua kegiatan ini dalam proses penanganan.
Perkara ini, yaitu satu ada penerimaan barang bukti di tanggal 12 Juli. Betul.